Ya, ada kabar baik, sebanyak 50 ton gandum akhirnya berhasil masuk ke jalur Gaza dan didistribusikan kepada 1.000 keluarga Palestina pada Senin waktu setempat.
Setiap keluarga diberikan jatah 50 kg gandum untuk persediaan makanan selama satu bulan ke depan.
Bantuan kemanusiaan yang dikelola oleh Yayasan Nusantara Palestina Center telah tiba di kota Gaza, Palestina.
Video yang diperoleh dari Suara Palestina, pengiriman bantuan tersebut datang dari Mesir dengan menggunakan truk dan disalurkan ke wilayah Gaza.
Antara lain ke Rafah Gaza Selatan, Khan Yunis, Johrodik, Jabalia, dan Beit Hanum.
Gandum yang terkirim merupakan donasi rakyat Indonesia kepada warga Palestina.
Hingga kini jalur Gaza masih diblokade hampir 12 tahun oleh Israel dan hal ini membuat warga Gaza menderita kemiskinan.
Selain itu, warga Gaza juga semakin menderita.
Akibat perang yang kini masih terus berlangsung.